Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif meningkat dari saksi menjadi tersangka. Kepala Polresta Solo Kombes Pol Ribut Hariwibowo menegaskan pada Rabu nanti Ketua PA 212 Slamet Ma'arif akan diperiksa untuk pertama kali dengan status tersangka. Namun pemeriksaan akan dilakukan di markas Polda Jawa Tengah. Dalam surat panggilan
Dinyatakan Slamet dipanggil sebagai tersangka kasus pelanggaran pasal 280 ayat 1 tentang kampanye di luar jadwal yang telah ditetapkan oleh KPU, KPU Provinsi, dan KPU Kabupaten Kota.
Slamet diduga melakukan pelanggaran saat berceramah dalam Tabligh Akbar 212 Solo Raya pada 13 Januari 2019 di Gladak, Solo.
Dalam orasinya, Slamet yang juga menjabat Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Menyinggung soal 2019 ganti presiden.
Badan Pengawas Pemilu Kota Solo pun kemudian menindaklanjuti kasus tersebut.
Kita panggil sebagai tersangka.
Nanti hari Rabu.
Menanggapi status tersangkanya, Slamet Ma'arif menyebut hukum di Indonesia saat ini memilukan.
Selamat juga khawatir rakyat akan kehilangan kepercayaan kepada penyelenggara pemilu dan penegak hukum.
Sementara itu, tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyatakan akan menyediakan bantuan hukum.
Terhadap kasus yang menjerat Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Tentu sedih ya, karena beliau niatnya baik.
Tetapi kalau prosedurnya.
Sudah ditetapkan, maka tim BPN ataupun tim keumatan akan membela dan membantu beliau.
Tim penasihat hukum.
Karena kita kan negara hukum, semuanya harus ikut koridor hukum.
Sebelum menjadi tersangka, Slamet Ma'arif diperiksa di Mapolresta Solo sebagai saksi pada 7 Februari 2019.
Kala itu Slamet ditemani sejumlah tokoh seperti Amin Rais, Ahmad Mihdan, dan Mahendra Data dari tim Pembela Muslim.
Usai menjalani pemeriksaan, Slamet membantah melakukan kampanye di acara tablik.

Saya hadir atas nama Ketua PA 212.
Sekaligus atas nama mubalig dan ulama yang diundang selaku pembicara.
Dan saya sampaikan juga beberapa hal tentang isi dari beberapa tausiah kalimat saya.
Sehingga kalau kita kaitkan dengan undang-undang pemilu tentang pengertian kampanye sendiri.
Saya katakan bahwa saya tidak pernah menyampaikan visi, misi, program, dan tidak diri siapa pun, paslon siapa pun.
Kita memberikan catatan terakhir, saya tidak melakukan kampanye di acara tersebut.
Sebelumnya, tim penegakan hukum terpadu Gakkumdu menyimpulkan adanya unsur pelanggaran.
Yang dilakukan Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif akhir Januari lalu.
Bawaslu Surakarta menyerahkan laporan dugaan pelanggaran kampanye sebanyak 13 poin.
Ke Mapolresta Surakarta pada 1 Februari lalu.
Selamat Ma'arif yang juga tim pemenangan Prabowo Sandi dilaporkan oleh Ketua Tim Kampanye Daerah.
Jokowi Maruf di Solo Hersu Prabu sehari setelah acara Tabligh Akbar. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.